Lo jangan ikut campur ya.
Dili, jangan marah.
Cukup ya? Gue gak mau denger apa pun lagi ya.
Beraninya lo ya, lo taruh tangan lo yang kotor itu ke Gea.
Apa? Terus kenapa?
Gea aja nggak protes kok. Hah? Kelihatannya malah Gea seneng gue sentuh.
Apa masalah lu?
Sekali lagi lo sentuh.
Sialan, hampir aja gue kelepasan ngomong.
Kalau gue pacaran sama Gia.
Hah? Lu mau bilang apa? Lu mau bilang apa tadi?
Lo jangan berani-berani ngancam gue ya.
Gea tuh emang siapa lo? Apa dia pacar?
Lagi dong musiknya.
Iya, brengsek!
Harusnya nggak marah dong sama gue.
Gue juga gak minta Vino buat ngelakuin semua itu.
Lo juga tahu kan?
Ada orang yang naruh alkohol di minuman gue.
Ini semua tuh gak akan terjadi kalau lu datang bareng gue, kan?
Lo nggak mau kan?
Karena lo takut ada orang yang tahu kalau kita pacaran, kan?
Jadi kenapa lo harus marah sama gue, Dir?
Padahal ada orang yang ngejebak gue.
Ge, lo juga bisa jaga diri sendiri kan?
Gue gak bisa bareng lo terus.
Semua ini bukan karena hal itu kan, Dir?
Lo marah sama Vino karena Vino bisa megang pacar lo, sedangkan lo nggak bisa berbuat apa-apa kan, Dir?
Jadi lo kesel sama diri lo sendiri.
Tapi jangan nyalahin gue, Dir.
Gue benci sama kepura-puraan ini, Dir.
Gue udah gak mau bohong lagi.
Harusnya ngerti dia.
Kalau gue ngelakuin semua ini buat lo.
Karena gue tahu betapa pentingnya basket buat lo.
Ya, seperti biasa.
Tapi kamu juga nggak akan ngerti.
Kenapa kamu bilang aku nggak ngerti?
Aku juga bekerja, Mas.
Apa kamu pikir mengurus keluarga dan rumah tangga itu nggak capek?
Dirli, ngapain aja kamu seharian?
Berapa jam kamu latihan hari ini?
Nggak kamu biarkan dia bareng sebentar?
Apa semuanya harus tentang basket?
Dirli mau ke kamar aja dulu.
Lihat, lihat apa yang kamu lakukan.
Apa kamu yakin dia pergi karena aku?
Atau bukannya dia pergi itu karena sesuatu yang gak pernah kamu lakukan?
Apa kamu tuh nggak bisa kalau di rumah berperan sebagai seorang ayah?
Kamu lihat apa yang sudah kamu lakukan sama Dirli.
Dia menjadi menjaga jarak sama kamu.
Aku tuh cuma ngingetin aja sama kamu.
Jangan sampai kamu kehilangan anak kamu.
Tidak ada satu piala pun yang sama berharganya dengan
Maaf, Mbak, maaf. Saya kira penyanyi terkenal.
Aduh, Jo, mata gue mana? Aman gak mata gue? Aman.
Aduh, Jo, hampir copot jantung gue, Jo.
Jerry, Jerry banget ini.
Udah, lo jangan jeri-jeri aja. Makanya jangan konyol-konyol.
Ya terus maksud lu cewek-cewek lebih demen sama cowok yang pendiam gitu?
Ih, dasar bego. Bukannya gitu, tapi maksud gue bisa kasih lo sedikit aja.
Jo, ikan nggak akan bisa hidup tanpa air.
Burung gak akan pernah.
Bisa berhenti terbang.
Sekarang bagaimana bisa seorang Sammy ngelupain cewek-cewek, cu?
Itu sama aja ngebiarin orang kehausan, Jo.
Kejam, cowok tega.
Ah, basi lu.
Apa deh?
Jadi kan nomor telepon gue.
Selamat pagi, anak-anak.
Ya, sekarang saya minta kalian semua berdiri dan baris.
Dan siap-siap karena kita akan belajar di luar.
Karena saya bosan ngajar dikelilingi sama tembok terus.
Jadi gimana kalau kita belajar hari ini di luar? Setuju?
Puisi itu adalah sebuah hasil karya seni yang sangat indah.
Contohnya puisi ini.
Walaupun sebenarnya makna dari puisi ini sangat sedih kalau kita simak.
Tapi ketika dibaca, tetap saja terdengar indah.
Dalam puisi ini menggambarkan betapa rasa kecewa dan kehilangan seorang pria.
Karena tidak bisa memiliki wanita yang sangat dicintai.
Lalu ketika wanita itu menikah dengan pria lain,
Hati sang penyair sangat hancur.
Seakan-akan separuh dari jiwa sang penyair ikut pergi.
Terdapat suatu lubang yang besar di hatinya.
yang tidak pernah berhenti
Bisa ditambal.
Setiap detik yang dilalui oleh pria itu adalah siksaan.
Tapi semuanya sudah terlambat.
Sang pria itu benar-benar telah kehilangan dia.
Orang yang sangat dicintainya tidak akan pernah kembali lagi.
Berarti gue berhasil kan? Moga-moga aja besok mereka.
Putus sih. Bagus.
Sekarang saya mau kalian bikin surat untuk seseorang.
Lalu katakan pada orang itu.
Betapa kalian sangat mencintai.
Tidak perlu harus pacar.
Atau gebetan, tidak perlu.
Bisa juga pada saudara, sahabat,
Atau siapa saja.
Katakan pada orang itu betapa kalian sangat mencintainya.
Sebelum itu menjadi suatu keterlambatan. Kalian paham maksud saya? Baik, selamat menulis surat. Aduh! Kamu kenapa? Aduh, Pak. Pak, pelajaran Bu Eri udah lewat, Pak. Udah lewat 5 menit yang lalu, Pak. Aduh, bisa dimarahin nih, Pak. Bisa dimarahin. Ah, tenang aja.
Terlambat 15 menit. Saya minta maaf, ini semua salah saya. Tadi saya mengajak mereka semua untuk belajar di luar. Lalu karena keasikan kami jadi lupa kontrol.